Aku ingatkan sekali lagi.
Siapa pun yang berani melawan.
Dan Prabu Munding Laya.
Akan berakibat seperti itu.
Kami akan menuruti semua perintah Prabu.
Tolong jangan menyakiti.
Warga lagi, Prabu.
Dari pembangunan Istana Gandara.
Apakah kau mau menggantikan nyawa mereka?
Aku masih belum percaya.
Dia adalah raiku.
Kalau dia adalah raiku.
Yang telah menguburkannya ke liang lahat.
Ia tampil dengan sosok yang lain.
Dan mengaku sebagai Rai Kian Santang.
Kalau dia adalah Rai Kian Santang.
Pasti.
Akan mengenali.

ayah anda akan mengenali
Dia sudah mati.
Kau pasti penyusup.
Aku
kau pasti penyusup
Aku
Ada apa ini?
Ayahanda tidak bisa mengenaliku.
Aku harus tunjukkan bukti.
Ayahanda tidak mengenal.

Orang ini memang benar-benar adalah seorang penyusup.
Aku bisa menunjukkan bukti.
Bahwa aku Raden Kian Santang.
Kau adalah penyusup.
Masukkan ke penjara.
senikahku si prabu
aku raikian santan
aku raikian santan
Aku Raden.
aku raikian santan
aku raikian santan
aku raikian santan
Aku akan menghabisimu.
Dengan tanganku sendiri.
Aku tidak mungkin melawan dan menyakiti ayahanda.
Aku hanya bisa menangkis dan menghindar.
Ayahanda, aku mohon.
Jaga emosi ayahanda.
Ayah Anda harus perhatikan baik-baik.
Kalau iya benar-benar Rai Kian Santang.
Ayahanda akan menyesal.
Karena ayahanda telah melukainya.
Ayahanda, kenapa menjadi seperti ini?
Seperti ada yang aneh dengan ayahanda.
Sebaiknya aku tinggalkan tempat ini.
Mudah-mudahan Raka Walang Sungsang tidak apa-apa.
Ayahanda, tunggu Ayahanda.
Ia mengaku sebagai Rai Kian Santang.
aku tidak bisa
Aku tidak bisa ditipu.
Dia bukan Kian Santang.
Aku tidak bisa ditipu.
Apakah kalian ingin?
Bernasib seperti itu.
itu tuh bagian penjahat alpaka

Aku ingatkan sekali lagi.
Dan Prabu.
Kami akan menuruti semua perintah Prabu.
Tapi tolong jangan menyakiti warga lagi, Prabu.
Aku adalah orang yang harus kalian semua hormati.
Karena hanya akulah yang mampu menghabisi Pajajaran.
Dan menghapus riwayat Pajajaran.
Aku tidak mungkin menghabisi mereka.
Biar bagaimanapun, mereka adalah prajurit Pajajaran.
Aku harus membiarkan mereka tanpa terluka.
Tetapi aku juga dalam bahaya.
Kisanak, sekarang kau tidak akan bisa lolos kembali.
Percayalah padaku, Raka.
Jangan bunuh aku, Raka.
Aku ini raimu Kian Santang.
aku ini raimu kian santang
Cepat habisi dia.
Kalau kau benar adalah Rai Kian Santang. Kau bisa.
Aku tidak akan bertarung.

Sepertinya aku mengenalinya.
Kenapa kau tidak mengejarnya?
Ia terlalu cepat menghilang.
Dasar kau tidak berguna.
Lebih baik ayahan kembali ke istana Pajajaran.
Kenapa aku merasakan sifat yang berbeda dengan Prabu Siliwangi?
Tidak biasanya Gusti Prabu maki-maki Raden Walang Sungsang.
Para penduduk teh bisa sembuh ya.
Minum obat racikan Nyi Iroh.
Penyakit teh make ujuk-ujuk demam.